Setiap ada yang pulang.
Selalu aja berantem.
Kang Akum sama anaknya malah berantem.
Untung aja si Febri ketemu sama orang baik-baik.
Jangan sampai kejadian.
Bisa jadi, Jang.
Soalnya sekarang udah nggak pada sowan lagi sama Maeros.
Berangkat gak sowan.
Maeros kan sesepuh TKW pertama.
Yang berangkat ke luar negeri, Sep.
Ciraos kena kutukan Maeros.
Gak ada tuh yang namanya kutukan.
kau mau ngapain
kau mau ngapain
kau mau ngapain
Bye.
Aku
Aku.
Aku.
kau mau ngapain
kau mau ngapain
Aku
Aku
Aku
kau mau ngapain
kau mau ngapain
kau mau ngapain
Mungkin karena tadi emak gak ziarah ke makam Ijom.
Ya udah, sekarang teh udah malem.
Mak tidur ya.
Buat ziarah ke makam Ijom.
Kamu cepat-cepat menikah sama Bagja.
Kalau emak meninggal.
Dikubur di tanahnya Bagja.
Kan Bagja nggak pernah mau menjual tanahnya deh.
Biar kuburan emak nggak digusur.
Emak teh gak boleh ngomong kayak gitu.
Dede jadi sedih dengernya, Mak.
Emak teh harus tetap sehat.
Supaya emak teh bisa lihat.
Kalau Dedeh nikah.
Emak juga nanti.
Bisa main sama anak-anak desa.
emak juga sayang sama dede
Emak juga sayang.
aku sudah malam berjalan

Ya.
Wah, saya mah kagum sama Kang Bos.
Kayak orang-orang di Ciraos.
Semua laki-lakinya teh bisa masak.
Rata-rata teh anak pondok bisa masak.
Karena belajar hidup mandiri.
Bukan berarti teh.
Berubah menjadi tulang rusuk.
Yang menegakkan tubuh kita.
Tulang punggung itu lebih kuat.
Dibandingkan dengan tulang rusuk.
Jadi kalau misalkan.
Dipaksa menjadi tulang punggung.
Tubuh kita bisa rusak.
Roboh karena nggak kuat.
Oh gitu, Kang Bos.
Gitu, Ucuy.
Tapi nama kerennya Encuy.
Kamu tuh lucu pisan.
Tapi saya lebih senang panggil kamu Ucuy.
Menurut saya lebih keren.
Terserah Kang Bos aja.
Saya mah pasrah.
Masak air ya?
Masak mie instan.
Mang cuma mau kasih tahu.
Tanahnya teh sudah dijual.
Itu artinya kuburannya Mak Icom harus digusur.
Persoalan kita itu gak akan pernah selesai kalau nggak mau menerima keadaan.
Aa harus belajar menerima kenyataan kalau Aa teh gak bisa berbuat apa-apa.
Aa harus di rumah.
Mendidik anak dengan baik.
Kita juga harus nabung.
Nanti kalau kita punya uang.
Kita bisa buka usaha.
Kan kita udah sepakat.
Kalau kita nggak akan membiarin Febri untuk ngikutin jejak Esi.
Febri harus sekolah tinggi.
Esi juga gak pernah nyepelin Aa.
Kan dulu Aa yang kerja.
Siapa pun yang kerja.
Uangnya teh udah ditransfer, Kang.
Juta kurang.
Kan dipotong pajak.
Kita susah aja nggak pernah dibantuin.
Dan baru punya uang sedikit.
Nggak ada.
Ciraos kena kutukan.
Kang Ujang mah ada-ada aja.
Kutukan kenapa, Jang?
Perasaan dulu teh nggak pernah ada masalah ya.
Sejak Maeros nggak tinggal lagi sama kita.
Setiap ada yang pulang, selalu aja berantem.
Kemarin Kang Aceng.
Kang Akum sama anaknya malah berantem.
Untung aja si Febri ketemu sama orang baik-baik.
Coba kalau enggak, ngeri, amit-amit ya.
Jangan sampai kejadian.
Iya, bisa jadi, Jang.
Soalnya sekarang udah nggak pada sowan lagi sama Maeros.
Pulang nggak sowan, berangkat nggak sowan.
Maeros kan sesepuh TKW pertama yang berangkat ke luar negeri, Sep.
Berarti Ciraos kena kutukan Maeros?
Gak ada tuh yang namanya kutukan.